Dan aku akan mengambil keuntungan darinya.
Beritahukan kepada Gusti Prabu Argadana, aku, Arya Mangkubumi, Patih Kerajaan Galuh, ingin menghadap.
Ada yang harus aku sampaikan. Silakan Gusti Patih tunggu di sini.
Kalau begitu, izinkan hamba untuk pamit pergi ke Kerajaan Kuningan untuk menemui Nimas Selawati.
Aku dan juga Paman Surakerta juga mohon pamit. Aku akan mencari Rai Surawisesa dan juga Raka.
Pergilah kalian semua. Berhati-hati. Semoga Dewata Agung melindungi dan juga memberkati.
Rai Cakraning, jika kau berkenan, aku ingin menggunakan istana untuk sementara sebagai markas.
Tentu saja tidak, Gusti. Gusti bisa menggunakan istana ini sesuka hati.
Terima kasih, Rai. Semoga Dewa Ta'ab memberkati semua kebaikan.
Aku harus segera memberitahukan masalah ini kepada
Argadana. Dan aku akan mengambil keuntungan dari.
Beritahukan pada Gusti Prabu Argadana.
Patih Kerajaan Galuh.
Ada yang harus aku sampaikan.
Silakan Gusti Patih.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Pati Arya Mangkubumi.
Dari kerajaan Galuh.
Minta untuk menghadap Gusti.
Patih Arya Mangkubumi.
Mau apa dia?
Ada berita yang penting disampaikan.
Kepada Gusti Prabu.
Xưa.
Suruh dia masuk.
Sandika Gusti Prabu.
Silakan Gusti Patih ikut saya.
Patih Kerajaan Galuh.
Kepada Gusti Prabu Argadana.
Berita apa yang ingin kau sampaikan?
Siliwangi yang sekarang Gusti cari.
Berada di kerajaan Galuh.
Dan dilindungi oleh.
Beraninya dia melindungi Siliwangi.
Ada hal yang lebih penting, Gusti.
Ada syarat yang harus Gusti lakukan.
Sebelum saya mengatakannya.
Syarat apa yang kau inginkan?
Gusti harus membantu saya.
Dan mengangkat saya sebagai raja.
Di kerajaan Galuh.
Terlalu mudah bagiku.
Apa berita penting itu?
Siliwangi sedang berupaya.
Mengumpulkan pemuda yang sakti.
Untuk menghabisi Gusti.
Wangsit dari Resi Kuncung Putih.
Resi Kunjung Putih.
Menurut wangsit dari Resi Kucung Putih, 10
Pusaka yang Gusti bisa dikalahkan dengan sebuah.
Pemuda pendekar yang sakti. Lanjutkan. Mereka.
Tinggal mencari dua lagi.
Raden Kian Santang.
Aku harus melakukan.
Siliwangi.
Secepatnya aku harus membunuh dia.
Sebelum delapan pemuda itu.
Cari Arya Kemuning yang hendak pergi ke Kuningan.
Pastikan dia mati sebelum sampai.
Sandika Gusti Prabu.
Sandika Gusti Prabu.
Pergilah mencari Kian Santang dan Surakerta.
Jangan sampai mereka menemukan.
Yang mereka cari.
Setiap pendekar muda yang kalian temui.
Sandika Gusti Prabu.
Hormat Yang Mulia Gusti Prabu Argadana.
Aku tugaskan kau.
Untuk mencari Walang Sungsang.
Baik, Gusti Prabu.
Mohon maaf Yang Mulia Gusti Prabu Argadana.
Hamba mohon izin ditemani oleh Amuk Marugun.
Sesa.
Dan jika kau berkhianat.
Gusti Prabu Argadana.